Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan Jakarta siap menyambut tahun baru 2000.
Berbagai macam pagelaran dan suguhan kuliner disediakan di beberapa lokasi yang dipastikan akan dipadati oleh warga Jakarta yang akan merayakan perayaan pergantian tahun.
Sandi mengimbau warga yang akan merayakan malam pergantian tahun untuk tetap waspada dan menjaga ketertiban umum.
Persiapannya alhamdulillah sudah memasuki tahap-tahap terakhir.
Kita berharap lancar semuanya, kita menghimbau masyarakat untuk ikut bergabung di kegiatan-kegiatan yang kami pusatkan di beberapa titik di tiap-tiap wilayah.
Saya sendiri akan ada di wilayah pusat menghadiri nikah masal, wisata kuliner, bazar UKM.
Mungkin insya Allah bisa sempat mampir di Bundaran HI, terus langsung menuju ke Monas.
Himbauan tertentu nggak, Pak? Maaf.
Mohon waspada, jaga keamanan.
Cerah, kita lagi memantau cuaca dan tidak ada cuaca ekstrim.
Kedua, kita berharap juga tingkatkan kewaspadaan, terutama mengenai kita ingin prosesinya berlangsung aman dan lancar dan tidak ada gangguan kriminalitas.
Pemprov DKI Jakarta dalam rangka menyambut perayaan Tahun Baru 2018 menggelar berbagai kegiatan.
Anies Sandi meminta kegiatan tersebut bisa langsung menyentuh rakyat terutama warga kurang mampu.
Lalu apa saja kegiatan itu, kami ajak Anda untuk melihat.
Apa saja kegiatannya?
Yang pertama ini adalah nikah masal gratis yang ditargetkan ada 534 pasangan dan 100 penghulu.
Setiap kelurahan bisa mengajukan dua pasangan yang akan mengikuti nikah masal.
Salah satu yang beruntung dan berbahagia adalah seorang sopir mikrolet.
Ini dia, bernama Selamat Ibrahim, sopir mikrolet jurusan Senen Kampung Melayu ini.
Senang akhirnya bisa menikah meskipun harus bersama pasangan lain.
Pria yang akrab disapa Mamu ini bisa ikut nikah masal berkat inisiatif sang kakak.
Nikah masal akan dilangsungkan di Park and Ride Thamrin, Jakarta Pusat mulai pukul 8 hingga pukul 10 malam.
Dan selanjutnya kita akan melihat apalagi kegiatan yang akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Selain nikah masal, Anies dan Sandi juga akan memamerkan kendaraan operasional Satuan Kerja Perangkat Daerah atau SKPD di tengah kawasan acara Car Free Night.
Ada 9 SKPD yang akan ikut berpartisipasi.
Di antaranya ada Dinas Sumber Daya Air.
Yang seperti Anda lihat di sini ada berbagai macam truk dan juga ekskavator.
Untuk membantu proses ataupun kinerja dari Pemprov DKI Jakarta.
Selain itu juga pameran kendaraan operasional ini bertujuan agar masyarakat tahu bahwa DKI Jakarta punya kendaraan operasional yang bagus dan mumpuni.
Untuk mendukung kinerja Pemprov DKI dalam melayani warga Jakarta.
Dan selanjutnya, apalagi?
Nah, ini dia.
Sementara itu di sepanjang area Car Free Night, yakni Jalan MH Thamrin hingga Sudirman akan ada 3 panggung musik besar.
Kalau tadi koresponden kami mengatakan ada 5 panggung musik besar dan ratusan tenda kuliner.
Khas dari 34 provinsi dan juga bazar kerajinan tangan.
Warga yang ada di Monumen Nasional juga akan dihibur oleh legenda Raja Dangdut Rhoma Irama.
Dengan grup band Sonetanya dalam malam pergantian tahun kali ini.